Saudara, Cawapres Muhaimin Iskandar mencurigai penggantian sistem penghitungan suara KPU yang dilakukan di tengah jalan.
Cak Imin meminta hal ini dibongkar lewat hak angket DPR.
Muhaimin mengklaim seluruh rekapitulasi suara tingkat kecamatan hingga nasional seharusnya rampung sesuai jadwal.
Cawapres pasangan Anies ini pun mencurigai perpanjangan rekapitulasi hingga penutupan aplikasi Sirekap yang saat ini dilakukan oleh KPU.
Melalui hak angket, Muhaimin berharap kecurigaan ini bisa terbongkar kebenarannya.
Kita harus curigai KPU terus. Semua schedule harus dipenuhi karena kalau ada pengunduran penghitungan, pengunduran dan lain-lain patut kita curigai.
Pokoknya penundaan pergantian sistem di tengah jalan itu warning, lampu merah harus kita curigai.
Pasti ada sesuatu di balik itu.
Dan itulah yang harus dibongkar oleh Komisi 2 maupun oleh angket.